Mbak, masih di Tangsel.
Tapi jalanannya tuh mirip banget sama Broadway di New York.
Nah, bisa ngapain aja ya di sini ya? Banyak banget.
Pokoknya jangan di skip, seru banget. Lanjut kita.
Weekend, waktunya jalan-jalan.
Kali ini saya ingin menikmati suasana New York tanpa harus jauh-jauh ke Amerika.
Tempatnya ada di Alam Sutra, Tanggerang Selatan.
Jika Anda berkunjung pada akhir pekan, Anda dikenakan tarif Rp30.000.
Namun pada weekdays tak dikenakan biaya apa pun.
Kawasan Broadway beroperasi setiap hari mulai pukul 7 pagi hingga 10 malam.
Oke, tempatnya tuh emang kece banget, bagus banget buat foto-foto karena emang berkonsep seperti Broadway di New York.
Nah, sebelum foto-foto, saya tuh pengen banget thrifting biar outfit kita makin kece di foto buat di sosial media.
Tapi sebelum kita belanja jangan lupa untuk kalau misalnya mau masuk indoor,
Pakai masker dulu.
Di dalam kawasan ini ada toko vintage yang menjual barang preloved.
Mulai dari baju, sepatu, hingga ke aksesoris seperti topi dan tas.
Harganya pun beragam, mulai dari Rp20.000 loh.
Tak sembarangan, barang-barang yang dijual di sini biasanya barang dari artis.
Atau figur publik yang tak terpakai namun masih dalam kondisi yang bagus.
Reduce, reuse, dan recycle adalah kunci untuk mencintai bumi.
Jika kita membeli barang pre-loved, itu artinya kita sudah berkontribusi dalam kelestarian bumi kita.
Penting sih karena kan sekarang ini anak-anak muda sekarang kan suka belanja terus-terusan kan gitu.
Terus kita kasih option mereka untuk kayak bisa punya baju baru dengan harga yang murah.
Tapi bisa sekalian jaga lingkungan juga gitu dengan thrifting, belanja barang-barang preloved.
Saat asyik thrifting, saya melihat ada foto booth loh.
Jadi saya coba saja untuk kenang-kenangan.
Untuk menggunakan photo booth, Anda dikenakan biaya sebesar Rp25.000 dan akan mendapatkan dua cetak foto.
Setelah bingung memilih, akhirnya saya memutuskan untuk membeli tas dengan manik-manik, shawl tenun, dan anting gemas.
Bangunan di sini dirancang mirip dengan Manhattan di New York, lengkap dengan miniatur jalanan dengan rambu-rambunya.
Kawasan ini memang menjadi primadona untuk berfoto-foto.
Setiap sudutnya.
Jadi punya banyak stok foto deh untuk di media sosial.
Tempat ini bagus.
Terus buat foto juga oke.
Kalau buat zaman sekarang tuh kayak instagramable banget.
Di kawasan ini juga banyak sekali pilihan makanan.
Salah satunya churros.
Kudapan khas Spanyol ini rasanya seperti donat, namun bentuknya panjang.
Setelah dibentuk dan digoreng, biasanya churros dibalut dengan gula dan bubuk kayu manis.
Namun saya memilih mencoba rasa yang sangat unik, yaitu rasa charcoal atau arang.
Rokok.
Abis foto-foto kayaknya enak banget makan yang seger-seger dan juga dingin-dingin.
Oke, aku mau sulap dulu.
Mau ke tempat es krim.
Dari New York kita udah sampai di Ubud.
Halo lagi masih ada di Tangerang Selatan.
Tapi suasananya itu mirip banget ya sama di Bali.
Dan di sini kita bakalan makan gelato.
Gelato merupakan makanan penutup khas Italia.
Bentuknya sama seperti es krim.
Namun yang membedakan adalah kandungan susu dalam gelato jauh lebih banyak dibandingkan es krim pada umumnya.
Selain itu, gelato juga dibekukan dengan suhu 15 derajat.
Lebih hangat dibandingkan es krim biasa yang penyimpanannya membutuhkan suhu lebih dingin.
Tak hanya untuk makan gelato, di sini kita juga bisa foto-foto karena gerai gelato yang saya kunjungi asri sekali.
Di sini kita disuguhi bangunan estetik dan interior yang terbuat dari kayu dan rotan dan gemericik air dari kolam.
Jika Anda memilih untuk makan di area luar, Anda akan disuguhi pemandangan hijau.
Mengingatkan siapa pun yang berkunjung ke sini.
Akan suasana Ubud, Bali.
Kalau saya pribadi ya, berhubungan saya suka dengan apa landscape.
Perpaduan dengan arsitekturalnya tuh dapat lah menurut saya gitu.
Gelato di sini menjadi primadona lantaran rasanya yang unik.
Mulai dari rasa coklat mint, karamel, hingga rasa yang unik.
Seperti martabak dan nastar.
Untuk menjaga gelato tetap higienis di masa pandemi, gerai gelato tak lagi menggunakan scoop.
Melainkan sudah dikemas di dalam cup.
Harga gelato di sini bermacam-macam.
Mulai dari Rp30.000 untuk ukuran kecil hingga Rp135.000.
Untuk ukuran 500 ml.
Oke, tadi saya udah nyobain yang rasa martabak dan juga rasa nastar.
Enak dua-duanya, tapi favorit saya yang nastar karena rasanya tuh kayak ada kejunya gitu. Nah,
Sekarang saya mau cobain yang rasa asinan Bogor, ini gongnya.
Nih, kayak apa ya rasanya asinan Bogor dijadiin es krim? Kita coba aja langsung.
Jadi ada rasa pedes-pedesnya gitu.
Jadi bayangin es krim gelato rasanya pedes.
Terus dia juga ada potongan buahnya.
Benar-benar kayak lagi makan asinan Bogor.
Saya mau lanjut makan dulu sambil melihat pemandangan di sini yang seperti di Ubud.
Tim Liputan CNN Indonesia.